Pekerja sektor hotel dan restoran patut waspada apabila penanganan COVID-19 tidak kunjung membaik.
Tanda-tanda ledakan PHK semester 2 tahun ini tampak dari data negosiasi serikat buruh dengan pengusaha.
Makanan, minum, itu udah pasti PHK, udah nggak bisa dilawan.
Kami menyampaikan ini bukan ingin bertentangan dengan pemerintah atau berbeda pendapat dengan pemerintah.
Sebagaimana disampaikan oleh Menteri Investasi dan Maritim, Menko Investasi dan Maritim maupun Menaker.
Fakta di lapangan mereka mengatakan akan PHK.
Orang sudah berunding kok dengan serikat buruh.
Menteri Koordinator Bidang Kemaritiman dan Investasi, Luhut Binsar Panjaitan,
Kamis siang menjelaskan, pihaknya bakal mengevaluasi pelaksanaan PPKM darurat dalam 1-2 hari ke depan.
Dirinya bakal berkonsultasi kepada Presiden terlebih dahulu sebelum memutuskan langkah lanjutan.
Pencegahan penyebaran COVID-19 di Jawa dan Bali.
Jadi kita mengamati betul ini masalah ekonomi ini.
Jangan sampai kelamaan juga malah buat mati.
Ada pertanyaan batasi pemulihan ekonomi nasional.
Sebenarnya kita sangat
Hati-hati melihat ini dan kami hitung sampai kapan kira-kira kami akan melakukan ini.
Berdasarkan data Kamis lalu, kasus konfirmasi COVID-19 nasional hampir mendekati 57 ribu orang dalam satu hari.
Tentu saja, tingginya penularan virus corona di masyarakat masih menjadi pertimbangan utama pemerintah.
untuk melakukan pelonggaran PPKM darurat.
Dampak penurunan mobilitas baru akan
Terlihat dalam 2 hingga 3 minggu.
Sejak PPKM darurat.
Diterapkan 3 Juli lalu.
Agung Happy, Andriawan Saputra, Jakarta.